Anda masih bersama kami di Political Show. Presiden Jokowi.
Jeroan partai politik berbekal data intelijen dari BIN, polisi, dan TNI. Informasi yang
Komplit bahkan soal arah koalisi. Masyarakat sipil menilai Jokowi.
Menyalahgunakan data intelijen untuk tujuan politik pribadinya. Namun Menko Polhukam Mahfud.
Presiden sudah sesuai ketentuan undang-undang dan tidak ada kaitannya dengan cawe-cawe. Pegang data intelijen Jokowi cawe-cawe arah koalisi. Malam ini kita akan membahasnya dengan narasumber yang hadir di studio.
Saya perkenalkan satu-satu dari yang paling kanan ada Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Habibur Rahman. Selamat malam, Bang Habib. Kita hari ini ada dua Habib nih, nanti saya kenal yang satu lagi. Ada politisi PDI Perjuangan.
Ada Direktur Eksekutif dari Lingkar Madani, Bang Ray Rangkuti.
Selamat malam, Bang Rey.
Dan seperti biasa kita selalu mengundang teman-teman mahasiswa ya.
Yang sudah bergabung melalui sambungan virtual.
Malam ini ada Badan Eksekutif Mahasiswa dari Universitas.
Udayana, Bali.
Selamat malam teman-teman dari Udayana.
Nanti teman-teman boleh mengkritik, bertanya dan juga memberikan pendapat.
Memberikan concern bahwa kok bisa data intelijen dipegang oleh presiden.
Untuk menentukan arah koalisi partai politik di pemilu 2024.
Ini berat karena presidennya habis ngomong begitu.
Mas Joko, apa kemudian maksud dari Presiden Jokowi?
Mengumbar ke publik bahwa beliau memiliki data intelijen.
Baik dari BIN, kemudian dari Bais.
TNI dan juga Polri tentang jeruan partai politik.
Ini apa maksudnya?
Mengumbar ke publik ini apa? Untuk apa?
Ya, mengumbar ini kan karena framingnya cuma di framing yang 2 menit terakhir.
Tapi kalau mau dilihat secara menyeluruh konteksnya.
Saya nggak yakin juga yang di sini ngelihat pidato presiden secara utuh.
Karena pidato presiden secara utuh itu 24 menit.
Nah, kalau cerita 24 menit ini.
Itu ada satu konteks yang diletakkan dasar oleh Bapak Presiden.
Tentang bagaimana beliau memulai.
Karir politik, bagaimana mengarahkan bangsa ini dengan membangun kepercayaan.
Lalu bicara tentang hilirisasi.
Kemudian bicara tentang posisi bargaining Indonesia hari ini.
Dan ini yang harus dilanjutkan.
Kalau harus dilanjutkan berarti bicara kepemimpinan.
Kalau bicara kepemimpinan berarti bicara pemilu 2024.
Kondisinya hari ini dinamika politiknya sangat tinggi.
Banyak masyarakat yang hari ini was was dengan menentukan situasi.
Dalam konteks itu Bapak Presiden mau mengatakan tenang saja gitu.
Ini kalau penafsiran kami adalah tenang saja.
Saya tahu kok datanya.
Saya tahu kok situasinya partai politik hari ini bagaimana.
Saya tahu situasi kondisinya.
Ada dari TNI ngasih informasi, dari Polri, dari BIN.
Maka ya Indonesia hari ini semuanya dalam posisi termonitor.
Semuanya dalam koridor.
Masyarakat tenang saja.
Masyarakat terus berjalan.
Karena ada dua momentum bersamaan nih, Mbak.
Yang pertama, momentum kesempatan Indonesia untuk

Tapi saat bersamaan juga kita punya agenda konstitusi pemilu 2024.
Dua-duanya ini harus bisa di-manage dengan baik.
Dan dalam konteks inilah presiden sebagai penanggung jawab negara.
Beliau sebagai penjaga penanggung jawab stabilitas ekonomi, politik, keamanan nasional.
Itu mengambil perannya dengan mengatakan kepada publik.
Saya punya informasi itu.
Tapi sekali lagi yang kedua adalah.
Nggak ada juga data yang disampaikan presiden kepada publik.
Karena itu memang konsumsi dia.
Bahwa memang ada data data.
Memang ada cerita dan laporan.
Itu untuk memberikan masyarakat biar adem deh.
Oke, untuk memberikan masyarakat biar adem.
Saya putarkan ya pernyataan dari Presiden Jokowi tentang memegang data intelijen.
Kita tafsirkan sama sama nih.
Dalamnya partai seperti apa saya tahu.
Partai-partai. Seperti apa saya tahu.
Ingin mereka menuju ke mana, saya juga ngerti. Informasi.
Komplit. Dari.
Faiz dan informasi-informasi.
Di luar itu. Angka, data, survei, semuanya ada. Saya pegang semua, dan itu hanya miliknya Presiden.
Oke, Mas Joko, kalau tadi Anda katakan bahwa ini untuk membuat adem, untuk menenangkan masyarakat.
Tapi nyatanya pernyataan presiden yang memegang data intelijen itu malah membuat gaduh.
Membuat koalisi masyarakat sipil bereaksi dan merasa terancam kebebasan demokrasi ya, gimana Mas Joko?
Saya nggak yakin teman-teman masyarakat koalisi sipil.
Sudah ada rilisnya dari koalisi masyarakat sipil.
Maksud saya gini, saya nggak yakin juga teman teman masyarakat koalisi sipil itu mendengarkan pidato itu dari awal sampai akhir gitu.
Bisa juga, ini menarik juga dengan gimmick seperti ini, orang nyari ini di YouTube.
Pidato presiden itu sebenarnya apa sih, lengkapnya bagaimana sih gitu.
Dalam konteks itu ini menjadi sebuah kekuatan bahwa cerita bagaimana bangsa ini harus.
Melewati masa transisi pemilu agar teman teman yang hari ini berkompetisi itu bisa berkompetisi dengan sehat.
Sehingga tidak menimbulkan segregasi dan goncangan-goncangan, dan pasca pemilu 2024 kita masih bisa terus melangkah untuk menuju Indonesia maju.
Kata kuncinya terakhir tadi yang disampaikan presiden, itu milik presiden.
Milik presiden dalam artian ya kalau kita mau lihat nggak ada data yang dibuka oleh presiden juga itu kemarin.
Presiden hanya mengatakan ada seperti ini.
Dalam kondisi seperti ini, kalau kita mau melihat.
Kalau kami yang di masyarakat, saya sudah ketemu dengan beberapa teman teman yang di bawah juga saya tanya.
Apa yang kamu pahami tentang ini?
Mereka menjawabnya negara masih dalam on the track semua.
Jadi semua situasinya semua sekarang masih terkontrol.
Terlepas bahwa sekarang ada jogetan, panggung-panggung, dinamika politik yang sedikit agak memanas begitu.
Tetapi ya memanasnya memanas masih dalam koridor koridor yang kita sepakati.
Oke, bahwa Anda katakan itu dipegang oleh presiden sendiri, yang ingin kami tanyakan.
Sejauh apa sebetulnya data intelijen yang dipegang presiden?
Apakah percakapan antara petinggi partai, kemudian kasus-kasus tertentu yang menimpa petinggi partai.
Skandal-skandal yang menimpa petinggi partai itu semua dipegang oleh presiden maksudnya?
Lah kan presiden udah bilang itu datanya hanya presiden yang tahu.
Ya sudah memang presiden.
Jangankan teman teman di luar yang membuat penafsiran penafsiran tentang data itu.
Kami yang sehari hari bersama dengan presiden yang bersama di dalam istana, kita juga nggak tahu data itu.
Karena memang di situlah.
oke karena memang disitulah saya mau mengatakan
Dengan tegas sikap Bapak Presiden sangat firm sekali untuk menjaga demokrasi.
Untuk menjaga bahwa data-data intelijen dan segala macam ya itu hanya milik presiden.
Biarlah itu menjadi konsumsi presiden dalam kerangka apa?
Dalam kerangka beliau menjalankan tugasnya penanggung jawab stabilitas keamanan.
Itu yang harus dijaga.
Tapi kan nggak ada jaminannya.
Bagaimana bisa menjamin itu Mas Eko?
Nggak akan ada yang bisa menjamin, Mbak, kalau dalam konteks seperti itu, Mbak.
Ini kan sekarang.
Jaminan itu hanya bisa kita lihat dalam bukti bagaimana kerja kerja sehari hari.
Karena saya menjadi sangat firm ngomong di tempat ini.
Karena saya merasakan sendiri bagaimana Bapak Presiden dalam hal-hal seperti itu.
Politik politik pribadi kami nggak pernah dilibatkan.
Tapi dalam konteks politik kebangsaan kami disuruh maju lebih depan.
Karena memang tugas profesional teman teman di kantor staf presiden itu untuk profesional bicara tentang politik.
Yakini bahwa data intelijen yang dipegang oleh presiden itu tidak disalahgunakan.
Ataupun digunakan untuk kepentingan politiknya Presiden Jokowi.
Anda meyakini itu?
Ya kalau seperti itu ya sangat yakin.
Kenapa? Semua presiden, bukan hanya Presiden Jokowi.
ada jaminannya enggak itu
Gini, semua presiden, bukan hanya Presiden Jokowi.
Bahkan presiden negara-negara lain memang yang namanya intelijen negara itu memang end usernya adalah presiden.
Dan dalam konteks itu apakah itu digunakan, ya kita lihat hari ini.
Dan saya sangat percaya sekali, bahkan sebagai pribadi.
Bagaimanapun juga di tempat ini saya katakan, Presiden Jokowi itu adalah presiden yang lahir dari sistem reformasi.
Dan sebagai anak kandung sistem reformasi.
Dia akan tetap yakin dan pasti menjaga demokrasi itu.
Presiden-presiden di negara lain tidak mengatakan bahwa memegang data intelijen tentang arah koalisi partai.
Lebih baik ngomong dong. Kalau Pak Jokowi malah ngomong.
Tapi dipakai kalau yang lain, kalau mungkin yang lainnya dia nggak ngomong tapi dia pakai untuk kepentingan.
Lalu Bapak Presiden kan clear, justru masyarakat sekarang dibuat aware bahwa yang namanya data intelijen.
Jadi dengan memegang itu tidak akan disalahgunakan ya? Ya sekarang malah.
Sekarang kan malah masyarakat rame rame mengawasi semua.
Itu malah membuat sebuah langkah ke depan yang memang benar benar.
Dan ini bukan hanya tentang data intelijen.
Yang namanya presiden pasti akan terima semua data.
Yang dikatakan adalah dari berbagai lembaga survei, masukan dan segala macam.
Ujungnya sekali lagi buat apa, Mbak?
Untuk melakukan penangkalan dini gitu aja.
Terhadap antisipasi kemungkinan kemungkinan yang ke depan justru malah membahayakan bangsa ini.
Kalau dari istana, dari KSP mengatakan bahwa ini sebetulnya pernyataan presiden memegang data intelijen.
Tentang arah koalisi itu membuat adem, menenangkan masyarakat.
Tapi apakah itu
Ada dugaan melanggar aturan ataupun melanggar undang-undang.
Saya akan tunjukkan ya.
Pernyataan dari Menko Polhukam Mahfud MD.
Karena koalisi masyarakat sipil menilai apa yang dikatakan oleh Presiden Jokowi.
Apa yang dilakukan oleh Presiden Jokowi itu melanggar aturan.
Kita bisa tunjukkan.
Di sini saya bacakan ya.
Menko Polhukam tanggal 17 September kemarin mengatakan bahwa ini bukan urusan cawe-cawe.
Itu nggak ada kaitannya.
Ini presiden pasti punya intelijen.
Siapa politikus yang benar?
Siapa yang punya kerja gelap.
Siapa yang punya kerja terang.
Itu punya presiden.
Soal melanggar aturan ada nggak?
Selanjutnya Pak Mahfud MD mengatakan bahwa presiden wajib diberi laporan setiap saat oleh intelijen.
Itu ketentuan undang-undangnya.
Apa gunanya ada intelijen kalau tidak boleh lapor ke presiden?
Saya mau ke Bang Habib.
Bang Habib, selain sebagai Wakil Ketua Umum Gerindra, Anda Wakil Ketua Komisi 3 juga ya.
Apakah kemudian memang apa yang dilakukan oleh presiden memegang data intelijen?
Untuk tahu jeroan partai politik ini tidak melanggar.

Di Undang-Undang Intelijen Negara disebutkan.
Pasal 17, Undang-Undang 17 tahun 2011.
Anda kalau baca tujuan intelijen adalah menganalisa, memprediksi.
Untuk mencegah terjadinya pendadakan agar bisa mengantisipasi segala kemungkinan yang akan terjadi.
Kalau acuan kita pasal 5 ini.
Maka jangankan soal partai politik. Besok.
Misalnya Persija lawan Persib.
Itu dianalisa datanya seperti apa.
Kelompok supporternya rapat di mana, mau lewat jalur mana dan lain sebagainya.
Atau kemarin misalnya ketika ada tokoh yang mau pulang ya kan apa namanya dari luar negeri.
kasusnya udah lewat juga
Jalurnya lewat mana, akan ada pengumpulan di mana.
Dalam konteks apa?
Mengantisipasi segala.
Kemungkinan yang terjadi.
Dan siapa usernya?
Pasal 42 undang undang yang sama mengatakan memang usernya adalah presiden.
Persoalannya apakah ini disalahgunakan?
PKB dan Muhaymin Iskandar yang tadinya ada bersama Partai Gerindra.
Di Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya.
Tagline-nya adalah keberlanjutan.
Artinya kurang lebih sama dengan misalnya Pak Ganjar sama dengan Pak Jokowi.
Tiba-tiba menjadi wapresnya Pak Anies Baswedan yang tagline-nya adalah perubahan.
Kalau dia menyalahgunakan, ya kan pasti diantisipasi.
Jangan sampai kejadian.
Faktanya dibiarkan, nggak ada masalah.
Itu kan tidak dihalangi halang-halangi sedikit.
Dan itu yang belum kita lihat.
Penggunaan informasi itu secara abuse oleh Pak Presiden Jokowi.
Itu yang kita tidak lihat sampai saat ini.
Tapi Pak Jokowi ingin memberikan kepastian.
Karena kita kan punya.
Kemarin 2019 kan begitu polarisasi yang antagonis.
Sehingga ada trauma juga dari tingkat elit ke grassroots, ya kan.
Mungkin nggak kita kayak kemarin lagi?
Atau bahkan bisa sampai rusuh dan lain sebagainya.
Itu yang orang takut.
Bukan hanya kita, ya warga sipil termasuk investor, termasuk apa namanya bisnis, pasar.
Takut prediksinya seperti apa.
Ya, kalau saya tadi coba lihat videonya.
Itu yang ingin dijawab oleh Pak Jokowi.
Situasinya fine sekarang.
Semua pihak yang berkontestasi itu dalam konteks apa namanya punya cita-cita yang kurang lebih sama.
Putra-putra terbaik bangsa ini.
Ya Pak Anies, ya Pak Ganjar, ya Pak Prabowo.
Jadi isi kepalanya Pak Jokowi paham.
Ini tiga-tiganya tujuannya baik.
Sehingga nggak perlu ada yang dirisaukan terjadinya konflik di antara para kontestan.
Bang Habib, di Undang-Undang Intelijen Negara disebutkan bahwa objek pemantauan intelijen adalah
Musuh negara yang menjadi ancaman keamanan nasional.
Berarti ini partai politik nih musuh negara yang mengancam keamanan nasional.
Anda tidak tepat mengutip pasal yang.
Jadi di undang-undang yang sama dikatakan objeknya juga bahkan intelijen dalam negeri, intelijen luar negeri.
Sampai detail gitu loh.
Jadi segala peri kehidupan kita yang bisa menimbulkan bahaya ya.
Kelompok supporter, kelompok pesilat misalnya.
Ada pesilat A yang selalu bentrok dengan pesilat B.
Juga dianalisa kok.
Ini ada ulang tahun di mana dan lain sebagainya.
Untuk apa? Untuk mengantisipasi.
Jangan sampai terjadi gesekan dan lain sebagainya.
Jadi Gerindra tidak merasa menjadi objek pemantauan intelijen ya?
Bukan, nggak ada masalah.
Kita dipantau, kita terbuka kok.
Nggak ada masalah, orang tahu juga.
Isi kepala kita lebih diketahui, malah kita lebih senang.
Kalau Pak Prabowo dulu pidato, bahkan ketika oposisi.
Di sini ada intelijen nggak?
Ya silahkan bagus.
Karena orang intelijen justru akan menyampaikan apa yang kita bahas.
Isi kepala kita kepada penyelenggara negara.
Ternyata hal yang baik sekali gitu.
Oke, saya akan tunjukkan ya.
Pernyataan resmi dari Koalisi Masyarakat Sipil.
Ini ada Amnesty International.
Kemudian beberapa LSM juga menyoroti soal apa yang disampaikan oleh Presiden Jokowi.
Saya bacakan sama-sama ya di sini ya.
Ini pernyataan resmi bahwa.
Kami memandang pernyataan presiden tersebut mengindikasikan adanya penyalahgunaan kekuasaan terhadap alat-alat keamanan negara.
Untuk melakukan kontrol dan pengawasan demi tujuan politiknya.
Itu yang disampaikan oleh Koalisi Masyarakat Sipil.
Selanjutnya, bahwa dalam negara demokrasi partai politik bukanlah ancaman keamanan nasional.
Sehingga sulit untuk memahami apa alasan intelijen dikerahkan untuk mencari informasi terkait data, arah, dan perkembangan partai politik.
Saya mau ke PKS.
Bang Habib Abu, ini soalnya ada dua Habib nih.
Bang Abu, apakah kemudian PKS merasa menjadi objek pemantauan intelijen yang itu tadi?
Dikatakan oleh koalisi masyarakat sipil menjadi ancaman keamanan negara begitu.
Sampai harus dipantau gitu.
Kalau saya justru silakan aja pantau.
Jangan sulit-sulit, kalau perlu kalau mau nanya tentang PKS, hubungi aja sekjen PKS.

Di bawah tiker PKS kita bukain, nih PKS tuh.
Jadi buat kami nggak ancaman. Ya, buat kami nggak ada ancaman.
Jadi artinya presiden melakukan itu sebenarnya memang udah fungsinya.
Cuma yang jadi permasalahan kenapa harus diungkap ke publik gitu. Apa urusannya ke publik?
Saya nggak bilang presiden bikin gaduh ya, enggak. Enggak.
Jadi kenyataan faktanya jadi membuat orang banyak pada bertanya-tanya, ada apa di balik ini?
PKS juga menanyakan itu ya, bertanya-tanya kenapa presiden harus mengumbar.
Itu ke publik ya memegang data intelijen.
Jadi sebenarnya sih juga nggak ada dosa, nggak ada apa-apa, nggak ada masalah dan nggak ada pelanggaran gitu.
Gak melanggar demokrasi juga ya? Melanggar privasi dari partai politik?
Cuman begini, apa pun jadinya kalau bahasa presiden itu akan tersentuh ke seluruh rakyat Republik Indonesia, termasuk partai.
Perasaannya nyaman atau tidak nyaman tergantung kembali ke partainya.
Atau kalau ditujukan ke partai mana sih yang dimaksud?
Atau tanda kutip mungkin ada sesuatu yang mau diarahkan.
Partai mana yang dimaksud itu kan nggak mungkin ke partai partai pendukung pemerintah.
Berarti kan partai-partai yang berlawanan dengan pemerintah.
Bilang nggak mungkin ke partai pemerintah.
oh jadi bisa
Pemerintah aja ada gesek-gesek.
Oke, berarti ada indikasi data intelijen itu juga pemantauan intelijen dilakukan ke partai-partai pendukung pemerintah.
Saling intip begitu menurut PKS.
Nggak ada masalah. Jadi yang jadi permasalahannya itu adalah pertanyaannya ketika mengungkapkan ke publik kepentingannya apa?
Oke, kalau ternyata dibukakan ke publik presiden itu tahu semua informasi, nggak ada masalah selama untuk kepentingan negara.
Tapi kalau untuk pribadi ke partai itu abuse of power.
Itu yang nggak boleh. Nah, tapi kalau sekarang ini ya faktanya jadi menjadi pertanyaan, ada apa di balik penjelasan ini?
Jadi kalau menurut PKS, data intelijen yang dipegang presiden bukan hanya ke partai yang berlawanan dengan pemerintah ya?
Dengan partai-partai yang di dalam koalisi pendukung pemerintah itu juga ada.
Seluruh anak bangsa Indonesia diperhatikan oleh presiden.
Dan presiden punya aparat yang begitu lengkap, ada Kabak Intelkam di Polri, ada Jamintel di Kejaksaan, ada Bais di TNI, ada BIN di BIN.
Itu semua kan tidak lain bahkan end usernya kan presiden.
Kepada yang lain. Sungguh pun saya dengar pernah satu kali, ternyata Menko Polhukam pun pernah bercerita bahwa juga dia dapat informasi dari BIN.
Ya, dapat juga. Jadi artinya apa yang dilakukan ini sebenarnya tidak hal urgent-urgent amat.
Jadi bikin permasalahan jadi masyarakat jadi tambah sibuk yang sebenarnya lagi sibuk ingin pemilu.
Oke, tapi ini bukan dilihat sebagai kontrol terhadap partai politik ya?
enggak ada masalah
Kontrol dan juga pengawasan terhadap partai politik, PKS nggak melihat begitu?
Kalau hanya dipentingkan untuk dirinya sendiri membaca nggak ada masalah. Tapi kalau kepentingan partainya, ah masalah.
itu apa jaminannya
Itu apa jaminannya? Kan nggak bisa ada jaminannya itu.
Ya itulah jaminannya menjadi abuse of power.
Oke. Bisa mengarah ke sana?
Oh bisa, tetapi kalau cuma dia sebagai end user, dia hanya mengatakan iya saya ini, tapi tidak digunakan untuk apa-apa.
Sebentar saya kasih pantun dulu biar enak.
Kita acaranya belum selesai.
Iya santai ya pantun banyak ada.
Ya udah silakan pantun dulu. Gimana ini kita lagi mau dialog dia malah.
Gadis manis pipinya merah.
Segera datangi untuk lamaran.
Jokowi itu presiden yang aman.
Pasti gunakan intelijen tanpa pelanggaran.
Oh, itu maksudnya sindiran ya.
Oke, it's okay. Saya mau ke Bang Adian.
Bang Adian, itu tadi dikatakan kalau misalnya data intelijen hanya dipegang oleh presiden saja sebagai data pribadi itu gak ada masalah.
Tapi kalau dipakai untuk kepentingan dari partai politiknya, itu yang menjadi masalah. Itu bentuk abuse of power. Silakan. Begini.
Menurut saya memang betul pernyataan Jokowi ini tidak komplit terkait dengan itu ya.
Tapi ada batas-batas dan ruang-ruang demokrasi yang harus kita pertahankan.
Misalnya begini, boleh nggak tanpa alasan, tanpa apa saya disadap?
Nggak boleh dong, itu kan ada privacy.
Artinya pertama, ruang-ruang kebebasan kita untuk berpikir, untuk berdiskusi, untuk berbicara satu dan yang lain, itu tidak boleh menjadi objek penyadapan, objek dimata-matai dan sebagainya.
Pertanyaan saya adalah apakah itu maksud yang termasuk disampaikan Jokowi atau tidak?
Sedalam apa ya?
Kalau itu yang termasuk, itu nggak betul. Itu tidak betul.
Demokrasi yang kita perjuangkan itu membuka ruang-ruang kita untuk berani berbicara apa pun dengan siapa pun.
Selama dia tidak melanggar hukum pidana yang jelas ada pasalnya, aturan main segala macam, maupun yang memang membahayakan pihak lain.
Kalau dia cuma.

Di istana lalu masing-masing menteri, Kapolri, intelijen melaporkan, boleh.
Tapi kalau secara sengaja, intip dong Habibur Rahman, intip dong Sekjen PKS, sadap dong, nggak boleh. Ikuti dong dia ke mana saja, nggak boleh.
Maksudnya harus ada ruang yang terang.
Bagaimana kita bisa menjamin ruang yang terang itu, Bang Adian?
Makanya kita harus tanya Presiden Jokowi.
Gitu loh. Tanya sama dia, maksudnya apa? Tapi kalau cuma dia duduk, intelijen melaporkan, semua harus lapor ke dia, betul.
Tapi kalau dia perintahkan, mata-matai Adian, oh saya marah.
Adian tanggal berapa dia pergi ke mana segala macam, itu saya marah.
Dia ketemu dengan siapa saja, jam berapa dia ketemu istrinya, jam berapa dia jemput anaknya dan sebagainya.
Ada langkah-langkah ke arah situ, tiba-tiba handphone saya disadap. Oke.
Email saya disadap, diambil, itu nggak boleh.
Apakah yang dimaksudkan sampai sejauh itu? Kalau sampai sejauh itu, itu merusak tatanan demokrasi.
Itu berbahaya buat kita. Oke, itu kita kembali ke zaman, ke masa lalu, di mana memang tidak ada ruang-ruang kebebasan buat kita.
Sampai kemudian berbicara pun kita harus bisik-bisik. Itu bahaya buat negara.
Kalau bicara tentang hal-hal yang baik, tentang kebersamaan, tentang kegotong royongan.
Bagaimana konsep membangun negara yang baik, kita harus bisik-bisik.
Berbicara tentang demokrasi, berbicara tentang korupsi, kita harus bisik-bisik.
Situasi negara sedang tidak baik-baik saja.
Tapi kalau tidak sampai pada sejauh itu, misalnya kemudian hasil kongres partai ini bagaimana?
Disampaikan oleh intelijen.
Sampai batas itu boleh-boleh saja. Nah, dalam kalimatnya kan tidak ada yang disampaikan Jokowi.
Saya memata-matai rakyat. Saya nginteli rakyat.
Saya ngintel di partai nggak ada. Saya baca berulang-ulang dari tadi tuh Habib ngomong semua.
Saya baca mana? Kalimatnya dia cuma saya tahu apa diulang saja.
Lalu itu saya juga tahu, hasil survei saya juga tahu. Gitu, tidak ada yang istimewa.
Kalau sampai pada batas itu toh tidak masalah. Tapi kalau sudah jauh nginteli siapa?
Gitu loh. Tanggal sekian dia berdiskusi dan sekian gitu loh. Itu nggak boleh.
Tapi yang kami dapatkan informasi Pak Jokowi sampai tahu nih pertemuan-pertemuan politik yang digelar petinggi-petinggi parpol itu masuk ke dalam surveillance nggak?
Atau itu hanya data laporan aja?
Dia tahu karena dikasih tahu atau dia cari tahu? Oke.
Itu dua hal yang berbeda loh. Saya juga bisa tahu banyak hal karena dikasih tahu.
Tapi kalau kemudian saya cari tahu, itu problem. Oke, menurut Anda dari BIN, kemudian BAIS TNI dan juga intelijen kepolisian aktif bergerak sendiri.

atau ada perintah kalau menurut anda

Tapi masalahnya adalah begini, apakah memata-matai itu perintah dia atau tidak?
Apakah menginteli itu perintah dia atau tidak?
Harus tegas batasannya, Mbak. Kenapa ini tipis banget?
Gitu loh. Kalau kemudian kita tafsirkan laporan intelijen itu adalah bagian dari memata-matai rakyat, salah.
Bagian dari memata-matai partai politik salah.
Tapi kalau kemudian seluruh lembaga negara wajib melaporkan pada dia, betul.
Kalau misalnya begini, saya partai politik, oke, kemudian ada kekuatan lain, misalnya yang anti terhadap NKRI ideologi.
Yang kemudian mau infiltrasi pada partai politik, yang diawasi bukan partai politiknya.
Tapi kekuatan yang dianggap mengancam keamanan negara itu.
Tapi Anda percaya bahwa seorang Joko Widodo tidak akan abuse of power?
Melakukan surveillance kepada tadi tokoh tokoh politik tadi.
Gini, Mbak. Ini bukan kepercayaan menurut saya. Ada nggak buktinya dia menyalahgunakan informasi itu?
Kalau ada melanggar.
Lo bukan dong, misalnya begini. Ini kita semua ini kan banyak aktor politik di sini.
Misalnya pernah nggak misalnya Bang Sekjen PKS dipanggil, eh lu begini begini begini ya.
Kalau tidak begini-begini nanti begini, begini, begini berdasarkan informasi ini. Itu salah.
Kenapa? Dia menggunakan informasi itu untuk mengintimidasi orang lain.
Itu terjadi nggak di dalam ruang ruang tertutup di politik?
Gini, mungkin ya terjadi, mungkin tidak. Masalahnya ada nggak buktinya?
Kan kita bisa berandai-andai terus.
Mungkin nggak terjadi, mungkin nggak terjadi, tidak mungkin juga.
Masalahnya bukan mungkin tidak mungkin, buktinya ada nggak?
Ada pengakuan nggak? Ada pembuktian tidak bahwa pernah itu dilakukan? Itu aja.
Oke, saya mau ke Bang Rey. Bang Rey, pembuktiannya itu sulit ya.
Untuk memberikan pembuktian, memberikan jaminan bahwa tidak ada abuse of power yang dilakukan oleh Presiden Jokowi dengan memegang data intelijen.
Tapi yang jelas ada kekhawatiran dari koalisi masyarakat sipil bahwa ini mengancam iklim demokrasi dan ini bentuk otoritarianisme.
Ya, soal bukti itu sebetulnya tugasnya Bung Habib tuh untuk mencarinya.
Maksudnya, oh Bung Habib Komisi
Yang penting kan sekarang masyarakat resah dengan pernyataan presiden itu.
Berdasar itulah mestinya Bung Habib mencari tahu. Benar nggak bahwa presiden tidak menggunakan data itu untuk kepentingan yang bersifat pribadi.
Seperti tadi disebutkan oleh Bung Adian gitu. Jangan kita disuruh cari bukti, pasti kita nggak bisa.
Bung Habib aja yang punya kewenangan belum mau melakukannya.
Kan kita nggak mungkin kita ke kantor BIN untuk ngobok ngobok data data.
Nggak mungkin itu dan nggak boleh kan gitu. Yang bisa melakukan itu di Habib. Panggillah Menko Polhukam, panggillah Menhan.
Untuk datang ke.
Tanya Menhan, Menhan, apakah data BIN itu diserahkan kepada presiden berhubungan dengan keamanan apa pertahanan?
Karena data Bais khususnya itu hubungannya dengan pertahanan negara, bukan keamanan negara.
Gitu loh kira kira tuh. Itu ditanyakan dulu. Karena ini ada hubungannya menurut saya dengan faktor kedua.
Faktor keduanya apa? Faktor keduanya inilah cara pandang kita selalu yang melihat musuh utama bangsa itu bukan asing, tapi warga negara sendiri.
Sehingga semua orang perlu ya.
Ya, gitulah sebagainya gitu.
Coba Anda bayangkan, BIN masuk datanya soal partai. Kalau benar pernyataan presiden kan.
Bais, yang dibicarakan, yang dilaporkan soal partai. Kan presiden mengatakan laporan ini masuk semua.
Betul, dari Bais, dari Polri, dan dari BIN.
Masuk partai. Emang partai-partai ancaman pertahanan negara?
Kan kira kira gitu. Mestinya Habib tersinggung. Kok kita dianggap ancaman negara?
Kita ini organisasi resmi. Dan pernyataan presiden itu disampaikan kepada yang namanya apa ini tadi itu?
Relawan itu hubungannya cuma dengan presiden kok. Kalau disebut ini urusan publik, urusan publik.
Untuk menenangkan publik. Menenangkan publik bagaimana? Mestinya yang ada dipanggil ketua-ketua partai oleh presiden.
Saya jelaskan. Menurut data yang saya kumpulkan, mudah-mudahan pemilu kita ini akan.
itu yang disebut dengan pernyataan
Itu yang disebut dengan.
Pernyataan publik karena disampaikan kepada partai-partai politik yang sah, yang peserta pemilu, bukan kepada relawan.
Kan relawan ini siapa bagi presiden?
Jadi pernyataannya salah, yang ditujukan juga salah.
Makanya message-nya kemudian yang tertangkap oleh kita jadi kok bisa begini ya gitu.
Sampai presiden mengatakan, ini loh kalimat saya tahu kok arah koalisi.
Itu saya nggak tahu antara tahu dan menduga itu kan dua hal yang berbeda juga.
Itu kira-kira itu.
Tahu itu Tidak ada pernyataan saya tahu arah koalisi loh.
Ada, nanti kita ulangi. Saya tahu arah koalisi kata presiden.
Kalau tahu itu dengan menduga, itu udah benar. Saya menduga koalisinya akan begini.
Saya tahu arah koalisinya akan begini.
Nah, pertanyaannya, dengan tahu presiden, dengan arah koalisi, tentu dihubungkan lagi dengan pernyataan cawe-cawe, ya kan, macam-macam dan seterusnya itu.
Itu yang kedua.
Nah, yang ketiga, ini juga menurut saya membuat kita menghadapi pemilu ini makin cemas. Kenapa gitu?
Lah, presiden mengerahkan semua infrastruktur yang ada pada dirinya untuk cawe-cawe dalam pemilu.
Jadi ini pernyataan ini menunjukkan bahwa presiden cawe-cawe.
Koreksi dulu, enggak, dalam statement presiden benar yang dikatakan Adian.
Presiden tidak pernah ngomong arah koalisi.
Tapi arah partai.
Presiden mengerti partai ini arahnya mau ke mana sih sebenarnya.
Oke, itu beda ya dengan.
Bukan itu juga, arah partai. Kalau arah partai.
Ya, teksnya jelas.
Saya tahu dalamnya partai seperti apa, partai-partai seperti apa, ingin mereka menuju ke mana.
Kita putarkan lagi aja deh biar dengar sama-sama ya.
Menuju ke mana?
Sebentar, sebentar. Kita putarkan lagi aja, nggak apa-apa. Biar nggak ada kerancuan kita putarkan.
Bukan, ini perlu kenapa bahwa.
Dalamnya partai seperti apa saya tahu.
Partai-partai. Seperti apa saya tahu.
Ingin mereka menuju ke mana saya juga ngerti.
Informasi yang saya terima komplit.
Dari intelijen saya ada BIN.
Dari intelijen di Polri ada B.
Dari intelijen di TNI saya punya Bais.
Dan informasi-informasi di luar itu.
Angka, data, survei, semuanya ada.
Saya pegang semua, dan itu hanya miliknya Presiden.
Oke, arah partai arahnya ke mana beliau tuh tahu.
Ya sebenarnya gini Mbak, kalau arah partai ke mana baca ADART-nya aja.
Itu sudah jelas arahnya. Bukan, bukan, sebentar, sebentar.
Janganlah juga kau menganggap bahwa partai presiden itu tahu.
Ngapain juga dia dapat informasi dari
Untuk sekedar tahu ADART.
Batasannya sudah jelas gua sampaikan begini ya. Kau jangan juga.
Kalau dia memerintahkan memata-matai.
Dia menyadap nomor telepon kita.
Dia mengikuti kita ke mana-mana.
Sebentar dulu, sebentar dulu.
Kalau dia mengikuti ke mana-mana kita, mengintili kita ke mana-mana segala macam.
Dan seluruh perangkat intelijennya itu salah.
Itu yang kita
Ya itu yang kita nggak.
Bukan, salah benar harus jelas batasnya.
Tapi kalau dia cuma menerima informasi.
Pernyataanmu itu benar.
Kalau kemudian BIN, intelijen kepolisian, BAIS tidak memberikan informasi apa-apa.
Kita akan tanya, kerjamu apa?
Tapi kalau sebentar dulu, Rey.
Enggak, kita sama-sama mau menjaga demokrasi toh.
Tapi kalau kemudian.
Dia memerintahkan sadap telepon Ray Rangkuti.
Sekarang pertanyaannya adalah siapa yang bisa membuktikan bahwa presiden tidak menyuruh?
Sedang tidak dalam rangka membuktikan. Oke.
Itulah makanya saya mengatakan.
Sedang membahas pernyataannya.
Jadi jangan menafsirkan lebih jauh dari apa yang dinyatakan.
Pernyataan ini memberi indikasi bahwa presiden mendapat laporan tentang hubungan dalam politik dalam negeri.
Masa kau nggak bertanya?
Masa BIN urusannya dengan partai?
Ini udah diulang kan.
Masa Bais urusannya dengan partai?
Masa kau nggak percaya? Itu satu.
Yang kedua, masa kau nggak bertanya Adian?
Presiden benar seperti pertanyaan tadi.
Apakah presiden ini hanya informasi tok?
Atau memang presiden mengarahkan tertentu.
Nah, kalimat dia.
Itulah yang dicari.
Iya, Bung.
Bahwa kemudian semua.
Semua informasi intelnya itu bisa beririsan, ada partai misalnya yang kemudian bekerja sama dan apa segala macam, tapi itu tidak menjadi objek memata-matai, tetapi dilaporkan oleh intelijen karena Bagaimana
Membuktikan itu.
Tapi kalau kemudian ada perintah negara mata-matai partai politik, inteli partai politik sebagai institusi demokrasi, Tidak boleh partai politik Mana? Oke, sebentar. Bang Habib sebagai
Kalau gini dulu.
Kalau presiden menyatakan saya memerintahkan, itu nggak perlu lagi kalimat itu sendiri.
Tapi kalau presiden mengatakan saya tahu, berarti pertanyaannya adalah dari mana beliau tahunya?
Diperintah nggak? Proses maka perintah atau tidak itulah yang perlu dipertanyakan oleh.
Ada job desk-nya.
oke siapa maksud saya

Mestinya kan Anda sudah bertanya, mosok BIN diperintah atau memberi laporan soal partai?
Kan mestinya pertanyaan mulai dari sini.
Oke, sebentar, sebentar, sebentar.
Partai Sebentar ya.
Apakah cuma aktivitasnya?
Misalnya begini, ada kelompok-kelompok lain.
Yang kemudian tiba-tiba hilang tidak terdengar suaranya.

itu hal yang terbaik

ini hal yang terbaik

blablabla kalau kembali
ke pernyataan presiden
saya dapat semua informasi
komplit bapak bapak saya harus kasih kesempatan dulu

Lisan sepotong-sepotong semua.
Ya kan? Itu satu.
Tapi apa yang disampaikan.
Rekan-rekan koalisi masyarakat sipil.
Termasuk Bung Ray itu bagus semangatnya.
Penyelenggara negara tidak melakukan.
Sesuatu yang tidak by law.
Sesuatu yang tidak sesuai dengan hukum.
Saya dengan Pak Ustadz Habib Abu pernah.
Belajar soal penyadapan ya.
Kita compare ke beberapa negara. Kita tahu.
Sekali. Batasan penyadapan.
Yang sah atau tidak sah.
Dan penyadapan itu hanya salah satu.
Dalam melakukan kerjanya.
Banyak cara-cara lain untuk mengumpulkan.
Informasi. Seperti yang ada sekarang ini.
Pengumpulan informasi tersebut.
Dilakukan sesuai hukum atau tidak.
Apakah hasilnya digunakan?
Dalam premis dalam hukum. Ya.
Siapa yang menuduh itu yang membuktikan.
Karena susah sekali.
Lokus dan tempus deliknya susah sekali.
Siapa yang menuduh harus membuktikan. Nanti dulu. Nanti dulu. Fakta.
Yang kita lihat ya, banyak kejadian-kejadian.
Politik yang apa yang saya sebutkan tadi.
Adanya satu partai politik.
Tadinya arahnya koalisi.
Pemerintah, tetapi berubah.
Nggak ada masalah.
Ada nggak yang menghalangi? Nggak ada.
Saya harus jeda nih, saya harus break dulu nih. Sebentar, Tidak ada.
Kita lanjutkan ya. Kita.
Adagium hukummu juga nggak tepat itu, Bib. Nggak tepat.
Nanti kita lanjutkan di segmen.
Nggak bisa sebentar, nggak bisa.
Kemudian Ray Rangkuti yang tidak punya kewenangan melakukan penyidikan.
Oke, Bapak.
Kalau kemudian melakukan langkah-langkah penyidikan itu.
Dia melanggar hukum gitu loh.
Kita akan lanjutkan nanti di segmen berikutnya. Bahasa lu kan membuktikan. Bukan, lagi.